Ya, ini memang merupakan suatu pendapat baru yang bisa Jessica. meringankan
Tapi namun cukup unik juga, bukan unik.
Maksudnya sangat berbeda begitu.
Ini kan kasus yang memang dapat dikatakan titlenya saja sudah kopi bersianida.
Bahwa ini sesuatu hal yang beda yang tidak pernah ditemukan di tempat lain.
Dan ternyata katanya tidak meninggal karena sianida.
Dan ini menariknya juga hanya mengandung 0,2 dalam tubuhnya Mirna.
Tapi memang menurut saksi ahli Budiawan yang kemarin didatangkan ataupun dihadirkan.
Memang dikatakan bahwa itu tidak berpengaruh besar terhadap kematian Mirna itu sendiri.
Karena Mirna sebelumnya juga sempat meminum kopi.
Ada 3 gelas kopi yang diminum dan juga obat diet.
Dan itu dia yang ingin Diketahui lebih dalam.
Begitu karena memang darahnya sendiri sudah masuk formalin begitu.
Jadi tidak bisa dicek untuk darahnya sendiri.
Dan masih mengenai kasus kopi bersianida yang telah memasuki persidangan ke-20.
Kali ini
Penasihat hukum Jessica menghadirkan ahli toksikologi kimia dari Universitas Indonesia, Budiawan.
Ya, kita saksikan beberapa hal yang cukup menggelitik yang terjadi saat persidangan kemarin.
Dalam persidangan, saksi ahli Budiawan sempat menyuruh jaksa untuk menonton wawancaranya.
Dengan salah satu televisi swasta terkait penelitian sianida yang ia lakukan.
Tentu saja pernyataan ini disambut riuh oleh penonton sidang.
Yang saya tanyakan.
Iya, betul. Nanti di news nanti malam.
Yang saya tanyakan apakah ada laporannya? Ya kita tidak, saya tidak. Cukup, Pak. Terima kasih.
Pada awal persidangan, saksi ahli sangat bersemangat menjelaskan pandangannya sebagai toksikolog kimia.
Entah karena lelah atau memang haus, saksi bahkan sempat melontarkan permohonan yang mengundang gelak tawa.
Yakni meminta izin kepada hakim untuk minum.
Izin Pak, saya bisa minum sebentar.
Pihak Jessica juga menghadirkan saksi ahli bidang patologi, Dr. Gatot Susilo Lawrence.
Radian Febriansyah, CNN.